Ke divisi lain. Papa nggak jadi pindahkan dia. Makasih, Pak. Permisi. Adon, soal hubungan Yoga dan Mawar. Kenapa, Pak? Papa sudah setuju.

Kita baikan lagi. SMS dari siapa, Mawar? Dari Yoga, Bu. Dia bilang aku mau nggak baikan lagi sama dia. Terus kamu jawabnya apa? Nggak tahu, bingung. Ini udah bales ya? Aku udah di rumah. Jawabannya, aku akan kasih kamu kesempatan kok.
Kesempatan buat baikan lagi sama kamu.
Aku yakin suatu hari nanti.
Mas Doni pasti akan terima kenyataan.
Kalau kita udah gak bisa terpisahkan lagi.
Wah, pas banget bisa ketemu kalian di sini.
Nih, Yoga habis beli makanan.
Habis beli di pinggir jalan.
Tahu Sumedang gokil.
Atau mau disuapin?
Kalian saya tinggal di sini.
Saya periksa proposal punya Mawar. Ya.
Enggak, satu aja.
Mawar bisa datang ke rumah.
Tante sama eyangnya Yoga pengen ketemu sama Mawar.
Ya udah kalau gitu.
Tante tunggu ya teleponnya ya.
Gue disuruh ke rumah lo.
Ya udah.
Habis dari sini.
lo kan bareng gue aja ke rumah
lo suka apa siapnya
Mawar akan telepon kalau mau datang kemari.
Gue gak bakal lepasin ini.
Udah.
Cuma pengen bilang.
Kalau gue seneng di deket.
Nah, oke. Ih,
Nanti malam bisa ketemuan nggak?
Ajak sekalian aja Mawar.
Ara ngajakin lo makan.
ya udah kalau nggak mau
Sama lo nya aja, ya.
Ketemu di tempat biasa aja ya.
Hey, what's up, Pak?
Ternyata kalian ini kalau bekerja sama cukup hebat ya.
Thank you, Pak. Thank
Makasih, Pak.
Kalian realisasikan, ya.
Ya, tolong ya.
Mau ke dokter gigi.
ada yang mau ikut
Bapak duluan aja.
Yaudah, duluan ya.
Iya, silakan Pak.
Kayaknya lebih baik lo langsung aja deh kasih ke Pak Arifin supaya langsung dapat promosi.
Promosi mah gampang lah.
Katanya lu mau ke rumah.
Diundang mama tuh.
Bukannya hari ini lo juga ada janji sama Ra?
Kalau gitu gue duluan deh.
Apaan sih? Orang
Apa-apa.
orang ada apa apa
Udah sayang.